Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Selamat malam, salam sejahtera bagi kita semua.
Pertama-tama saya dari PSSI, pengurus PSSI.
Semoga almarhum mendapatkan di sisi Allah.
Di sisi Tuhan Yang Maha Besar.
Kami baru selesai melaksanakan.
Rapat katakan itu oleh segenap exco di PSSI ini.
Saya lagi tadi.
Saya baru lihat ini di.
Di situ foto saya tertulis.
PSSI tidak mau disalahkan.
Sebelum saya menyampaikan ini.
Kalau tidak ada yang mau disalahkan.
Beritahu kepada seluruhnya.
Edy Rahmayadi yang bersalah.
Bukan ketua PSSI.
Tapi Edy Rahmayadi.
Kalau menyangkut ketua PSSI.
Saya harus minta izin lagi dengan Exco ini.
Saudara-saudara saya sekalian.
Sebangsa dan setanah air.
Sehingga tidak terjadi di kemudian hari.
Walaupun kata-kata ini ulang dan berulang terus.
Tapi ke depan ini insya Allah.
Dengan hati kita yang bersih.
Kita bisa selesaikan ini.
Dari hasil rapat kami tadi.
PSSI juga tidak serta-merta bisa memutuskan suatu persoalan ini.
Karena dalam organisasi PSSI.
Ada yang dinamakan namanya Komdis.
Komisi disiplin akan segera melakukan sidang.
Tetapi ketua PSI dengan itu dapat memberikan rekomendasi.
Di dalam sidang.
Rekomendasi-rekomendasi ini tadi sudah dibicarakan.
Dan yang pastinya ada aturan main di situ.
Ada hukuman yang dah.
Dari finansial, teguran finansial.
Sampai ke tingkat diskualifikasi.
Diskualifikasi. Sampai ke sana dia hukumannya.
Untuk itu semua saudara-saudara saya.
Kita akan segera menindaklanjutin.
Yang sudah kita hari ini.
Dalam rangka mencari fakta.
Apa sebenarnya yang terjadi?
Karena yang kami dapat hari ini.
Ada kejadian di garis batas pagar kedua.
Yang notabene untuk masuk ke garis pagar pertama.
Itu hanya orang-orang yang memiliki tiket.
Dan ini terjadi TKP di pagar kedua.
Dan kejadian tepat waktunya kurang lebih adalah jam 13.
Jam 13.00 kejadian.
Sedangkan pertandingan bola dilaksanakan jam 4, jam 6.
Yang sebenarnya jadwalnya adalah jam 15.
Tapi karena keterlambatan sesuatu.
Dia jam 16.00 baru.
Terselenggaranya sepak bola.
Ada kejanggalan-kejanggalan ini yang tadi kami debatkan.
Investigasi akan dilanjutkan.
Dalam rangka mencari kebenaran.
Adalah mencari fakta.
Langkah yang ketiga.
Yang dilakukan PSSI.
Menghentikan sementara Liga 1 Senior.
Dalam pertandingan putaran kedua di 18 klub.
Sampai batas waktu ditentukan.
うん。
Saya tak bisa menentukan waktu ini.
Sampai hal ini kita tahu pasti.
Dan apa yang harus kita berikan.
Kenapa harus bisa dilakukan tersebut?
Ini adalah salah satu bentuk.
Dalam satu bentuk.
Tenang dulu kita.
Baru kita berpikir jernih.
Tak boleh ada yang emosi di situ.
Kita saat ini sedang belasungkawa.
Berikan kesempatan konsolidasi PSSI.
Dan PSSI dengan Liga.
Dan kita bahas ini secara utuh.
Yang ketiga adalah.
Segera dari hasil kita bicara.
Dari hasil ini semua.
Kita akan membuat SOP.
Dalam rangka meredam.
Dan berulang, berulang.
Dari tahun 2000.
Yang keempat adalah
Dengan pihak AFC.
Kita juga tak bisa terlepas dengan FIFA.
Dengan pihak-pihak terkait.
Yang berurusan dengan olahraga.
Kita membicarakan sepak bola.
Di situ ada Bob.
Di situ ada KONI.
Kita akan duduk satu meja.
Saudara-saudara saya sekalian.
Ini kalau tidak tepat.
Ini akan berulang.
Dan berulang kali.
Rakyat Indonesia begitu cinta dengan bola.
Minat untuk menyaksikan bola memang besar sekali.
Kami akan koordinasi dengan.
Bagaimana langkah-langkah ini ke depan?
Ada yang menyampaikan bahwa.
Liga tidak bisa melaksanakan pengamanan ini.
Terlepas dalam SOP-nya.
Minta maaf saya laporkan kepada seluruh rakyat Indonesia di sini.
Di dalam satu pertandingan.
Itu adalah 1.500 dari pihak kepolisian.
Dalam mengamankan dalam satu pertandingan.
Karena ada informasi.
Dan selalu terjadi.
Antara Jakmania.
Ini ditingkatkan keamanannya.
Dari pihak kepolisian.
Dan kepolisian sudah begitu ketat.
Begitu full dilaksanakan di dalam lapangan.
Kalau kalah nanti dia.
Makanya dia diperketat adalah di dalam.
Ini belum dalam pelaksanaan sepak bola.
Malah terjadinya di luar lapangan bola.
Kita tidak bisa menentukan itu.
Saya belum bisa memastikan itu.
Saat ini orang-orangnya sudah ada di tangan pihak keamanan.
Dan sedang dilakukan penyelidikan.
Kita cari tahu.
Apakah ini supporter atau kriminal.
Ini yang kita harus pastikan.
Kalau ini menjadikan.
Harus kita hukum yang terberat.
Dan itu menyelesaikan masalah.
Tapi diagnosanya harus tepat.
Ini yang perlu saya sampaikan dan saya laporkan.
Malam ini kita juga akan diundang untuk berbicara.
Begitu banyak energi yang kita pikirkan.
Dan akan kita laksanakan ini.
Demi kecintaan kita kepada bangsa ini.
Terkhusus kepada sepak bola kita ini.